Juga dengan adanya ojol yang tidak terlalu warawiri pada siang hari ini yang biasanya mungkin sudah sibuk mengantarkan penumpang ke sana kemari.